Delapan orang meninggal dunia dalam kecelakaan di Tol Boyolali pada Jumat pagi.
Petugas sempat kesulitan mengevakuasi salah satu korban yang tertimpa badan truk.
Proses evakuasi terhadap korban kecelakaan di Tol Boyolali berlangsung hingga Jumat siang.
Petugas sempat kesulitan saat mengevakuasi salah satu korban yang posisinya tertimpa badan truk box.
Proses evakuasi korban pun harus dibantu menggunakan kendaraan crane.
Kecelakaan yang terjadi pada Jumat pukul 4 pagi ini melibatkan 8 kendaraan.
Truk yang bermuatan besi diduga mengalami remblong sehingga menabrak 7 kendaraan di depannya.
Salah satunya adalah mobil Elf yang penuh penumpang.
Hingga Jumat siang, jumlah korban meninggal sebanyak 8 orang.
Ini kan parkir ya di sini ya, bagian parkir yang ditabrak. Detik-detik terjadinya kecelakaan ini terekam kamera CCTV.
Kecelakaan terjadi di Tol Semarang Solo ruas Boyolali kilometer 487 di sebelah timur res area A.
Dalam rekaman CCTV, terlihat sebuah truk bermuatan besi yang diduga mengalami remblong menabrak mobil Elf yang penuh penumpang.
Truk bermuatan besi kemudian menabrak kendaraan lain yang sedang berhenti di bahu jalan.
Insiden kecelakaan ini melibatkan 8 kendaraan. Taufik Irfani, Boyolali, Jawa Tengah.